Dari sini kita bisa menikmati bulan lebih dekat.
Kamu selalu saja bisa memikat hatiku.
Sekarang Romo baru tahu.
Kalau kamu adalah korban perkosaan.
Romo tidak seharusnya menyalahkan kamu.
Karena kamu memang tidak berdaya.
Sembah syukurku padamu Yang Widi.
Telah menyadarkan Rikwayan Wuru.
Terima kasih, Romo.
Tapi bagaimana dengan kehamilanku, Romo?
Itu nanti kita pikirkan ya.
Tapi yang terpenting,
Bayi itu harus hidup.
Karena bayi itu tidak memiliki dosa.
Sebaiknya kita pulang, Ratih.
Terima kasih atas bantuanmu.
Selalu jaga kandungannya.
Terima kasih, Nyi.
Katakan kepadaku.
Apa kau yang telah mengirim syair-syair itu untukku?
Cari yang mana?
Tidak usah berbasa-basi.
Siapa yang mengatakan padamu, Palastri?
Kakang Arya Kamandanu.
Jadi Kamandanu menolakmu.
Kenapa, Kang?
Kenapa kau lakukan itu kepada hidupku?
Kenapa kau merencanakan ini semua terhadapku?
Apa sebenarnya tujuanmu?
apakah kamu ngamak
ini adalah adalah ikanéré
Apa yang tadi kau lakukan kepadaku?
Maafkan aku, Palastri.
Aku tidak bermaksud mencelakaimu.
Aku hanya ingin merasakan dekat denganmu.
Dari lubuk hatiku terdalam.
Aku minta maaf atas apa yang kulakukan.
Tapi aku tidak perlu bersembunyi di belakang Kamandanu.
Kalau saja aku yakin.
Kamu akan membalas cintaku.
Sudah lama aku jatuh cinta padamu, Palastri.
Tidak mungkin kau cinta kepadaku.
Apa karena aku tidak pantas?
Apa tidak ada sedikit saja perasaan dalam hatimu untuk membalas cinta?
Ikuti ke mana hatimu pergi.

Cintamu mengalir bagaikan air di kali.
Hati dan pikiran yang bening.
Seumpama petualang menemukan secercah cahaya.
Setelah sekian lama terkurung.
Di dalam lembah berkabut.
Oh, Palastri.
Lebih dahsyat dari gelombang tujuh samudra.
Menggetarkan seluruh isi dunia. Aku merasakan ada seorang yang mengikuti kita, Rai.
Aku juga merasakannya.
Menurutku itu Raden Dyah Wijaya.
Kau cinta sama aku?
Kelak kamu akan tahu jawabannya sendiri, Pak Lastri.
Apa gunanya menjawab?
Tidak percaya. Kenapa aku harus memikirkan Kakang Kamandanu?
Yang jelas-jelas tidak mencintaiku.
Sedangkan di depanku.
Seorang yang tak kalah baik.
Datang menawarkan cinta yang tulus.
Kamu masih belum menjawab pertanyaanku, Palastri.
Aku percaya padamu.
Kamu lihat bulan itu?
Aku tahu di mana tempat untuk menikmati bulan itu.
Kenapa kamu tidak menjawab pertanyaanku?

Aku
Aku
Aku
Nah, Pak Lastri.
Dari sini kita bisa menikmati bulan lebih dekat.
Kakang, kamu selalu saja bisa memikat hatiku.
Selama ini, keindahanmu tertutup oleh keindahan bulan.
Tidak apa-apa aku tidak mendapatkan Kakang Kamandanu.
Kakaknya pun tidak masalah.
Yang penting aku menjadi menantu Empu Hanggareksa.